Aduh, ke mana ya tuh anak?
Gue juga gak tahu sih, soalnya gue lagi di luar nih.
Gue sekarang lagi nungguin Haikal ini.
Yaudah gini deh.
Kalau kalian dapat kabar Raya ada di mana.
Kabarin gue sekarang ya, langsung.
Duh, nyaho kieu.
Gue kan harus buru-buru nemuin Cindy.
Aku masih di jalan, kira-kira 15 menit lagi, Boy.
Oh iya, sini kan ada makamnya Vito.
Apa gue mampir dulu aja kali ya?
Kan Reva masih 15 menit.
Sekarang geng serigala sama geng warrior.
Udah gak bermusuhan lagi.
Malahan kita udah bentuk klub motor yang baru.
Yaitu anak jalanan.
Jadi lo yang tenangnya di sana ya.
Cuman ada teman kita.
Dia malah pengen bermusuhan sama kita.
Dia malah gabung sama Kobar.
Ya, mudah-mudahan aja Allah membuka hatinya Alex.
Dan dia bisa sadar kalau perbuatan dia itu salah.
Ada yang lihat si Neng tidak? Tidak ketemu, Abah. Si
Neng teh diudag-udag teh hese.
Neng pembalap. Jadi nyingcat terus ya. Aduh, ke mana euy si Neng?
dia udah k
Bener kemot sok. Kamu coba telepon.
Halo, Megan. Si Raya lagi sama lu nggak sekarang? Dia ke tempat lu nggak sekarang nih?
Hah? Enggak. Emangnya Raya ke mana?
Raya kabur dari rumah. Soalnya dia pikir selama ini Abah beneran amnesia, tapi ternyata Abah pura-pura.
Hah? Jadi Abah itu nggak amnesia? Terus Raya kabur dari rumah? Kok bisa?
Aduh Raya, lo tuh di mana sih? Pakai kabur-kabur segala.
Ya, ngajak pergi berdua, udah berdua asik sendiri main Gadget.
Ya Allah, aduh Mon, gue nggak tahu deh Raya ke rumah gue atau enggak. Soalnya ini gue lagi pergi bareng papi gue.
Aduh, ke mana ya tuh anak? Gue juga nggak tahu sih, soalnya gue lagi di luar nih, gue lagi di jalan, mobil gue mogok.
Gue sekarang lagi nungguin Haikal ini.
Ya udah gini deh, kalau kalian dapat kabar Raya ada di mana, kabarin gue sekarang ya, langsung.
Duh, nyaho kieu. Abah mah nggak bakalan bobohong. Ah, kieu euy. Gini nih masalahnya nih kalau bohong. Ah.
Tuh, Bah, makanya jangan suka bohong. Di dunia aja udah dapat balasan, gimana di akhirat nanti?
Atuh dah saya mana tahu, saya pikirkan berbohong demi kebaikan tidak apa-apa tuh.
Kela, kela, kela. Demi kebaikan. Bah, yang tahu baik buruknya cuma Allah Subhanahu wa taala. Eta.
Tapi ini gimana, brother? Saya jadi bingung. Hah? Kita mau ke mana ini?
Binun binun bingung sia teh.
Kita cari lagi atuh Neng. Yuk.
Ayo kita cari sini yuk. Ya. Ayo kita bergerak. Ya.
Haikal.
Motor si Boy.
Atuh kumaha ya?
Gelut deui ah.
Aing gelutna. Jeung aing gelutna.
Wah, montong saya jadi budak, ha?
Lo.
Taluk-taluk sih mana? Hah?
Aduh.
Tidak kapok-kapok mereka itu.
Taluk atuh, saya capek udah tua.
Thank you ya udah nolongin gue.
makasih ya dok
Sama Kal. Abah, makasih ya, Abah. Sudah nolong saya. Ya, sama-sama.
Kal, kenapa sih kamu susah banget dikasih tahunya?
Dibilangin jangan berantem, jangan berantem.
masih saja pak
Kamu ngeladenin mereka? Hah?
Tadi saya udah coba menghindar, Abah.
Cuma mereka mengepung saya mau ke mana?
Emang kita teh harus membela diri, menyelamatkan diri.
Cuman ya udahlah.
Sepertinya kamu terluka.
Kudu diobatan, dikompres.
Ulah pakai es cendol, pakai es batu.
Yuk, Mondi, kita nyari Neng lagi ya.
Hati-hati. Ya. Sing cager.
Duh.
Gue harus ke mana nih?
Ke rumah Meli gak mungkin.
Tantenya kan galak.
Ke rumah Reva apalagi.
Mama tirinya kan gak ngizinin.
Buat Reva bawa temen-temen.